Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur kembali meluncurkan lava pijar dan letusan asap putih.
Hingga saat ini Gunung Semeru masih berada di level 3 atau siaga.
Letusan dan lava pijar Gunung Semeru terekam CCTV relawan Semeru di Desa Oro Oro Ombo,
Kecamatan Pronojiwo, Lumajang, Selasa dini hari.
Berdasarkan laporan periodik pos pengamatan Gunung Api Semeru,
Sejak pukul 00 hingga 6 pagi, secara visual Gunung Semeru mengalami 4 kali letusan asap berwarna putih kelabu.
Dengan tinggi 500 meter mengarah ke sisi timur laut.
Seismograf Pos PGA Semeru juga merekam aktivitas gempa letusan 22 kali.
Dengan amplitudo maksimal 11 sampai 22 mm selama 131 detik.
Gempa embusan 3 kali dan gempa tektonik jauh 1 kali.
Meski tidak berdampak langsung pada aktivitas warga masyarakat yang berada di kaki Gunung Semeru.
Diimbau oleh petugas agar waspada.
Apalagi beberapa hari terakhir di puncak Gunung Semeru sering terjadi cuaca ekstrim.
Saat ini, berdasarkan laporan periode 6 jam terakhir,
Pukul 12 tadi malam sampai jam 6 pagi tadi.
Aktivitas di level 3 siaga ini masih tergolong wajar.
Tetapi sesuai dengan himbauan dari PVMBG bahwa pada saat status level 3 siaga ini.
Tetap masyarakat dilarang.
Untuk beraktivitas sepanjang di sektor Tenggara.
Khususnya sepanjang Curah Kobokan.
Juga 500 meter di kanan kiri bantaran sungai sepanjang hulu sampai hilir.